Semoga Pak Al dan Bu Andin gak kenapa-napa.
Enggak.
Pak Al pernah bilang.
Kalau terjadi apa pun.
Jangan kasih tahu Bu Rosa.
Saya telepon Pak Surya aja deh.
Orang takut itu adalah indikasi orang.
Yang melakukan suatu perbuatan.
Mah, aku nggak tahu apa-apa.
Ma, aku gak berbuat apa pun, Ma.
Ya udah, kalau gitu kamu turun aja.
Kalau memang kamu gak melakukan apa-apa.
Kamu masuk ke dalam.
Polisi yang memanggil kamu.
Mereka cuma minta keterangan aja kok.
Kamu gak usah takut.
Polisi cuma butuh keterangan dari kamu.
Ya udah, tapi temenin aku ya.
mendingan kamu turun aja ya
Kamu turun sekarang.
Semakin lama kamu nunggu di sini.
Kamu akan semakin ngerasa deg-degan.
Kamu masuk ke dalam ya.
Udah jam segini tapi kenapa saudari Elsa belum datang ya?
Permisi, Pak Bagas.
Saudari Elsa sudah datang?
Kenapa nggak langsung suruh masuk?
Saya lihat saudari Elsa penuh keraguan, Pak.
Kayak ketakutan gitu.
Yaudah, kalau begitu biar saya jemput.
Benar apa kata Pak Erick?
Dari gesturnya, saudari Elsa terlihat sangat panik.
Malam kemarin saya sempat ke rumahnya saudari Sienna.
Dan saya melihat saudari Elsa itu keluar dari rumahnya saudari Sienna.
Saya inisiatif, saya buntutin dari belakang.
Dan ternyata saudari Elsa itu.
Datang ke rumah.
Orang tuanya yang bernama.
Dan juga Bu Sarah.
Jangan-jangan dia takut setelah menerima surat panggilan kita, Pak.
Makanya dia langsung pulang ke rumah orang tuanya.
Saya belum bisa memvalidasi.
Jadi pertanyaan besar saya, Pak.
Menginap di rumah Sienna.
Sedangkan Sienna sudah beberapa hari.
Nggak ada di rumah, Pak.
Timnya Pak Bobby tanya.
Apa kita lanjut pitching ke mereka apa enggak?
Karena kita belum mengirimkan revisi-revisi yang mereka inginkan.
Kalau begitu saya permisi.
Apa ini artinya peringatan dari Pak Bobi?
Oke, boleh. Gimana kalau jam 1, No? Soalnya saya masih ada urusan di sini. Iya, nggak apa-apa. Kamu tentuin aja tempatnya di mana, biar nanti saya yang
Oke. Thank you, sampai ketemu.
Mudah-mudahan meeting dengan Jessica.
Bisa memperlancar dan memperbaiki keadaan dari perusahaan.
Mas, kamu harus bertahan ya, Mas.
Kamu harus bertahan, Mas.
Saya nggak kenapa-napa, Andin. Udah ya, nggak usah panik ya. Tahan ya, Mas ya.
Kamu harus bertahan ya.
Ibu, ibu tunggu di sini ya.
Bu Andin juga sebagai korban di sini.
Dan tangannya cedera.
Sebelumnya, jadi mungkin perlu.
Oke, Ibu ikut saya masuk ke dalam. Ayo.
Makasih, Pak Randy. Mari, Pak.
Semoga Pak Al dan
Enggak.
Pak Al pernah bilang.
Kalau terjadi apa pun.
Jangan kasih tahu Bu Rosa.
Saya telepon Pak Surya aja deh.
Mau nunggu di dalam aja nggak?
Di sini aja ya.
Sebenarnya mama khawatir sekali, Sa.
Kalau kamu menghadapi ini sendirian.
Tapi kalau mama dampingin kamu terus.
Nanti kamu malah jadi.
Gak mendapatkan pembelajaran dari peristiwa ini.
Randy tuh, Pak.
Speakerphone aja ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ren, ada perkembangan soal
iya pak alhamdulillah bu andin

Andin berhasil selamatkan dari penculikan itu, Pak. Ya, kita juga dibantu sama detektif swasta yang Pak sewa.
Terus sekarang kondisinya Andin gimana?
Sekarang Bu Andin di rumah sakit, Pak.
Sedang penanganan dokter, Pak.
Ya takutnya tangan yang terluka itu.
Semakin memburuk ketika penyekapan penculikan itu, Pak.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Semoga nggak ada yang serius ya.
Waktu membebaskan Bu Andin.
Pak Al terkena tusukan, Pak.
Ren, sekarang saya ke sana deh.
Di rumah sakit mana?
Di Rumah Sakit Sejahtera ya, Pak?
Oke, saya ke sana sekarang ya.
Ya, baik, Pak.
Ma, tolong, tolong, tolong kamu hubungin Elsa, bilangin kita ke rumah sakit ya.
Elsa juga pasti kan masih ditanya-tanya di dalam.
Aku nggak mungkin nelpon.
Yang penting kita lihat dulu kondisinya Andin sama Al.
Mereka baik-baik aja apa enggak?
Aku kepikiran banget soal Andin.
Cuman ntar di jalan di.
stop tunggu sebentar
Jalan. Cepat.
Kapan sih mulainya?
Kapan coba gue ditanya-tanyanya?
Kami yang menghandle kasus kebakaran.
Ini pasti rombongan penjahat yang barusan ditangkap.
Aduh, males banget nih ngeliat mereka.
Ini para penculik saudari Andini Karisma Putri.
Sudah berhasil tertangkap.
Mbak Andin udah ketemu.
Ngapain dia ke sini?
Kok udah ditangkep aja sih penculiknya?
Kenapa nggak lamaan dikit?